Terima kasih Anda masih bersama kami.
Partai Solidaritas Indonesia menduga.
Proyek revitalisasi Monas tidak transparan sejak awal.
Ketidaksesuaian alamat pemenang tender.
Mengindikasikan syarat administrasi proyek ini tidak terpenuhi.
Dugaan korupsi pada proyek revitalisasi Monas.
Dilaporkan DPW PSI DKI Jakarta ke Komisi Pemberantasan Korupsi KPK.
KPK meminta PSI melengkapi berkas laporan.
Terutama dokumen kontrak proyek.
Meski belum bisa menjelaskan dugaan nilai kerugian proyek,
Fraksi PSI DPRD DKI tetap mendorong.
Revitalisasi Monas menjadi perhatian KPK.
Jadi dengan sebenarnya kan proses lelang itu kan salah satu syaratnya.
Adalah bagaimana secara administrasi harus bisa dipertanggungjawabkan.
Nah, ini kan berarti dugaan awal.
Di mana ada ketidaksesuaian.
Dan juga penelitian lebih lanjut terhadap
Dan administrasi-administrasi yang terjadi.
Dalam proses lelang.
Revitalisasi Monas tersebut.
Tapi pada prinsipnya inilah dan indikasi awal.
Dan bukti komitmen kami menjalankan fungsi pengawasan.
Tidak hanya di perencanaan penganggaran.
Tapi juga pada proses.
Pelelangan atau pengadaan barang dan jasa.
Meski penuh pro dan kontra,
Proyek revitalisasi Monas terus berlangsung.
Kontraktor proyek itu, PT Bahana Prima Nusantara,
Menegaskan perusahaannya bukan kontraktor abal-abal.
Namun hal ini menjadi pertanyaan.
Bagi Partai Solidaritas Indonesia.
Dari hasil penelusuran PSI.
Melaporkan dugaan kontraktor.
Meski penuh kontroversi, revitalisasi Monumen Nasional.
pt bahan napri manusantara bukan perusahaan kontraktor abal abal
Di sisi selatan Monumen Nasional dijawab oleh Dirut PT Bahana.
Utara Muhyiddin Saleh bahwa
Yang ditebang akan diganti 10 kali.
Lipat. Muhyiddin juga.
Menambahkan bahwa nantinya desain.
Akan kelihatan.
Mahal. Ia menegaskan.
Bahana Prima Nusantara bukan perusahaan kontraktor abal.
Di PTSP, baik kelurahan maupun di JK. Jadi yang kedua, memang kantor kami itu kantor virtual.
Namun hal ini menjadi
Tanda tanya besar bagi salah satu partai.
Partai Solidaritas Indonesia melapor ke Komisi
Anti Rasuah tentang dugaan kontraktor.
PSI mengaku telah melakukan
Penelusuran dengan mendatangi.
Dua alamat kantor kontraktor.
Yakni PT Bahana Prima Nusantara.
Di Ciracas, Jakarta Timur, dan Jakarta Pusat.
Namun PSI tidak menemukan gedung kantor kontraktor tersebut.
Problem soal alamat kantor yang
Kurang jelas tadi.
Yang kita duga ada pelanggaran terhadap.
Peraturan LKPP tadi.
Kan. Akhirnya jadi berkembang.
Apakah nih perusahaan kontraktor ini.
Perusahaan kertas atau perusahaan bendera.
Kayak gitu.
Itu kan menyalahi aturan.
Lagi kalau memang betul seperti itu.
Proyek bernilai 114 miliar.
Ini nantinya akan mengembalikan.
Seperti sedia kala.
Berupa plaza dengan akses jalan terbuka.
Sesuai dengan Peraturan Presiden Nomor 25 Tahun 19.
Kalau dalam konsep penataan.
Tadi dilihat penataan secara keseluruhan.
Teman-teman udah lihat kan?
Sebenarnya semua nanti kalau selesai hijau.
Ini masih sesuai dengan konsep awal.
Enggak dalam konsep Pergub?
Yang ditetapkan. Dalam konsep awal.
Ada akses diagonal.
Akses itu yang di dalam konsep pergub.
Pergub itu penjabaran dari Perpresnya.
Ketua Komisi D DPRD DKI Jakarta.
Ida Mahmudah menyebut.
Penebangan pohon oleh Dinas Citata.
Tidak sesuai peraturan.
Karena tidak mengantongi izin.
Dari Kementerian Sekretaris Negara.
Menurutnya izin Kemensetneg perlu.
Karena Monas masuk dalam wilayah pemerintah pusat.
Revitalisasi Monas terus mengundang polemik.
Mulai dari penebangan ratusan pohon,
Dugaan kontraktor fiktif.
Hingga yang terbaru, izin atau persetujuan.
Yang belum diajukan.
Saat ini kawasan Monas menjadi salah satu ruang terbuka hijau.
Yang jumlahnya makin sedikit di Jakarta.
Revitalisasi Monas menurut Pemprov perlu dilakukan.
Namun dengan polemik yang muncul,
Beberapa pihak meminta ini dihentikan.
Kita bahas malam ini bersama narasumber sudah hadir di studio.
Anggota tim advokasi PSI.
Mas Patriot, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Dan saya juga masih menunggu kehadiran dari
Satu narasumber saya lagi yaitu Nirwono Yoga.
Pengamat Tata Kota Universitas Trisakti.
Masih dalam perjalanan ke studio ini.
Mas Patrio, saya mau konfirmasi lagi.
Jadi terkait hal-hal yang kemarin dilaporkan ke KPK itu apa?
Seberapa sahih data yang dimiliki teman-teman PSI?
Sampai firm melaporkan ke KPK.
Oke, jadi berangkat dari pertanyaan.
Dugaan yang juga jadi keresahan kami bersama konstituen kami.
Yang beralamat di Ciracas, Jakarta Timur.
Itu datanya kita dapat dari
Website resmi LPSE.
Tapi ternyata setelah tim kami menelusuri ke sana.
Juga dibantu beberapa wartawan dari media nasional.
Ternyata di sana tempatnya ya nggak kayak kantor gitu kan.
Ada di pemukiman yang padat.
Ada 30 lebih perusahaan yang beralamat di kantor itu.
Dengan papan nama yang ada.
Terus menurut keterangan dari si pemilik tempat.
Bahwa kantor PT Bahana ini.
Itu beralamat di Jalan Letjen Suprapto.
Daerah Cempaka Putih, Jakarta Pusat.
Di situ pun juga kami nggak menemui di Jalan Letjen Suprapto.
Nomor 60 gitu kan.
Jadi kami bertanya-tanya gitu.
Proyek besar 64 M.
Ini kok kontraktornya nggak jelas kayak begini.
Ya kan, kami kemarin melapor ke KPK.
Supaya KPK dengan otoritas yang dimilikinya.
Dengan power yang dimilikinya.
Dengan akses dan perangkat yang dimilikinya.
Bisa menelusuri lebih lanjut.
Karena menurut kami ini nggak lazim dan ya.
Ada potensi untuk menimbulkan kerugian negara gitu kan.
Kalau kontraktornya nggak jelas kayak.
Tapi kalau misalnya tadi sudah ada pernyataan kan.
Dari pihak kontraktornya membantah itu.
Itu virtual office disampaikan.
Dan kabarnya justru melaporkan balik PSI ya?
Kalau itu saya belum dapat informasinya, tapi.
Yang kami dengar PT Bahana ingin melayangkan somasi.
PSI, ya kayak begitu.
Nah, itu kalau misalnya kayak gitu berarti.
Missnya di mana sebenarnya?
Ya, kami mempertanyakan gitu kan.
Ini makanya somasinya juga kami belum dapat info gitu kan.
Apa yang menjadi isi dari somasi tersebut.
Kami meminta KPK juga supaya menstimulus masyarakat.
Untuk sama-sama mencari tahu persoalan ini.
Kami belum ada lembaga atau.
Perorangan yang kami tunjuk secara spesifik.
Kami lapor atau kami gugat itu kan nggak ada.
Kami cuma beranggapan ya ini tidak lazim kontraktornya gitu kan.
Jadi makanya kita dorong KPK.
Supaya dengan power yang dimilikinya bisa.
Menindaklanjuti dan mencari tahu.
Oke, oke. Ini baru dari satu sisi saja dugaan kontraktor yang.
Abal-abal yang kemudian dilihat oleh teman-teman PSI.
Tapi dari sisi lain, dari konsepnya.
Kemudian dari perizinan.
Atau persetujuannya.
Nanti kita bahas setelah jeda, tetap di CNN Indonesia.
Ya, dan Anda kembali bersama kami.
Kami masih membahas soal polemik revitalisasi Monas.
Yang masih saat ini berlangsung.
Dan di segmen awal tadi kami masih membahas.
Dari dugaan kontraktor.
Yang mendapatkan proyek revitalisasi Monas.
denilai berapa enam puluh empat empat
Dan sekarang sudah hadir ada Mas Nirwono Yoga.
Pengamat Tata Kota Universitas Trisakti.
mas yoga selamat malam
selamat malam mbak mbak mbak
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Mas Yoga, kami penasaran sebenarnya.
Tiba-tiba ada soal revitalisasi ini.
Kemudian sebenarnya ini berangkat pada Perpres 25 tahun.
Tapi sebenarnya konsepnya yang diharapkan pada.
Di Perpres itu tuh seperti apa sih?
Apakah memang yang sesuai dengan yang berlangsung sekarang?
Ya betul, jadi ini nanti bukan menjadi PR-nya DPRD juga ya.
kalau kita bandingkan antara kepres dua puluh lima tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh lima
Tentang penataan Taman Monas secara keseluruhan.
Itu berbeda dengan master plan yang sedang digarap sekarang.
Di situ salah satu perbedaan mendasarnya.
Plannya pun sayembara kan sebenarnya? Yang sekarang. Yang sekarang.
kalau yang tahun sembilan puluh lima kan bukan
Karena sudah ada penetapan dari presiden waktu itu.
Nah, perbedaan mendasarnya adalah satu ya.
Bahwa kawasan Senayan ini sebenarnya diperuntukkan untuk ruang terbuka hijau.
Monasnya sebagai fungsi hutan kota.
Jadi jelas di situ.
Dengan demikian, maka yang harus dilakukan adalah konservasi.
Jadi lebih menghijaukan kawasan Monasnya.
Mempertahankan Tugu Monas dan sekitarnya gitu.
Tidak ada usulan untuk penambahan bangunan perkerasan.
Yang justru mengurangi daerah resapan Monas itu sendiri.
Taman Pandang, kemudian air mancur, itu sebenarnya nggak ada.
Sebenarnya tidak ada.
Konteksnya kalau kita bicara.
Itu untuk kosmetiknya kurang lebih.
Kembali kalau kita lihat desain yang hari ini dikeluarkan.
Itu kan unsur beautifikasinya lebih kuat.
Plaza, amphitheater, terus kemudian air mancur yang.
Ini justru bertentangan atau kontradiksi dengan tujuan awal Monas.
Sebagai hutan kota tadi.
Nah, kalau kita bicara ruang terbuka hijau berarti kan.
Kalau bicara ruang terbuka hijau justru harusnya.
Kalau yang sekarang kondisi Monas itu sudah berapa persen perkerasan?
Kalau yang sebelum ada revitalisasi ya.
Sebenarnya revitalisasi.
Jadi sebenarnya sudah memenuhi aturan.
Hektare itu sebenarnya sudah komposisi ideal.
Makanya tadi disebutkan dengan penetapan sebagai hutan kota.
Harusnya yang dilakukan oleh Pemprov DKI adalah menghijaukan.
Lebih hijau lagi kawasan Monas tersebut.
Nah, ini sebenarnya sudah mulai dimulai.
Zamannya Pak Fauzi Bowo misalnya.
Beliau membuat kebun koleksi pohon langka.
Nama-nama pohonnya dari seluruh Nusantara. Ya.
Kemudian Pak Jokowi dan Pak Ahok itu meneruskan dengan menata.
Perkerasan kawasan yang ada sekarang.
Jadi tidak ada penambahan. Ya.
Terus ada revitalisasi tapi air mancur menari.
Kolam air mancur menari yang dilakukan.
Jadi tidak ada penambahan signifikan.
Untuk mengurangi daerah resapan air.
Nah, ini yang perlu dicatat.
Terus kemudian yang sudah disepakati adalah setiap kegiatan ini harus mendapat.
Persetujuan dari Kementerian Sekretariat Negara.
Nah, ini yang dalam konteks sekarang ini tidak dilalui.
Nah, persoalannya begini, Mbak Putri.
Kalau sekarang persoalannya di situ, kemudian.
Dilakukan proses perizinan.
Berarti kan dalam tanda petik harus ada ketegasan dua.
Satu, apakah Kemensesnek nanti akan mengeluarkan surat izin atau tidak?
Yang kedua, kalau tidak keluar berarti kan pembangunannya harus dihentikan.
Suratnya katanya dimasukkan hari ini, per sore ini kan?
Suratnya dimasukkan oleh Pemprov.
Itu bisa melalui sidang.
Jadi nggak dikeluarkan surat hari ini terus kemudian dalam waktu singkat langsung keluar.
Tapi ada proses proses sidang.
Yang tadi Mbak Putri tanyakan, misal umpamanya.
Konsep master plan yang terbaru sekarang ini.
Tingkat urgensinya untuk dibangun sekarang itu apa misalnya kan.
Nah, ini yang nanti melalui proses persidangan.
Dan itu tidak dalam waktu singkat.
Biasanya berapa lama prosesnya? Bisa makan.
bisa makan waktu satu tiga bulan
Karena kan kita bicara konsultasi.
Nah, persoalannya sekarang.
Selama proses pengajuan ini, apakah pembangunan itu akan jalan terus?
Atau benar-benar dihentikan sementara.
Tunggu dulu, ini kan sebenarnya prosesnya sudah berlangsung dari November.
Dari November ya.
Artinya kalau nggak ada rame-rame begini.
Mungkin saja tidak ada itu pengajuan proses dan segala macam.
Yang semestinya dilakukan.
Iya kan, di awal itu kan.
Nah, itu mungkin nanti bagian dari proses ya.
Bagian dari proses teman teman dari DPRD untuk menanyakan kembali.
Kenapa? Tanpa surat izin tersebut ya.
Pembangunan di ring satu kan.
Soalnya itu di ring satu sebenarnya.
Kalau itu dilakukan di Senayan mungkin beda.
Tapi karena di daerah Monas merupakan ring 1.
Maka harus ada rekomendasi dari Kementerian Sekretariat Negara gitu.
Nah, ini yang harusnya dipertanyakan lagi gitu kan.
Tapi yang lebih penting lagi bagi masyarakat.
Surat itu akan keluar atau tidak? Gitu.
Ini akan menentukan sebenarnya.
Kalau tidak keluar berarti pembangunan tadi berhenti.
Secara total, tidak ada lagi pembangunan.
Kan PR berikutnya setelah ini dihentikan mau diapakan?
Apakah plasanya dibongkar?
Kemudian seperti harapan dari.
Nah, betul. Jadi ada konsekuensi yang harus diambil nanti.
Mas Yoga, Mas Yoga, tapi saya mau tanya.
Itu kan gini.
Awalnya kan katanya pohon dipindah.
Sudah dicari-cari nggak ada pohonnya.
Akhirnya dibilang pohonnya nggak dipindah.
Tapi memang yang tua udah ditebang semua.
Pemindahan juga dalam konteks teknis ya.
Dalam praktek kami selama ini.
Antara penerbangan dengan pemindahan itu beda, Mbak Putri.
Kalau kita bicara pemindahan pohon.
Itu kita mindahkan itu dari akar akarnya.
Itu yang dikeruk gitu kan.
Akar sampai batang pohon itu dipindah dengan teknologi yang cukup berat ya.
Artinya tidak hanya sekedar memindahkan.
Lubang penanaman pohonnya pun juga harus disediakan.
Bahkan kalau kita bicara waktu itu perlu 2 minggu.
Proses penyiapan akar pohonnya sama dengan penyiapan lubang pohonnya.
Itu satu pohon.
Kalau 190 berapa lama?
Jadi prosesnya pasti membutuhkan waktu yang lama.
Dan kalau menurut Anda ini dipindahkan atau ditebang?
Ditebang kalau praktis di lapangan.
Ya, artinya bukan akarnya dipindah, tapi pohon itu dipotong, pangkas ya.
Janjinya dari tadi pernyataan dari pihak kontraktor kita sama-sama dengar kan, Mas Patriot.
Nanti akan diganti pohonnya 10 kali lipat.
apakah itu memungkinkan kalau misalnya dari desainnya
Dikritisi lagi. Ya.
Kritisinya begini, Mbak Putri.
Kalau dari desainnya memungkinkan nggak kalau Anda lihat itu?
Kalau yang didesain itu yang dipindah, yang akan ditanam kan bukan di plasanya.
Jadi plaza, amphitheater, dan air mancur itu justru tidak ada tanaman yang signifikan.
Artinya bukan pohon-pohon besar. Itu yang Satu garis lurus.
Garis garis itu.
Karena biasanya yang akan ditampilkan adalah kesan monumental.
Kalau kesan monumental dalam arsitektural ini adalah bagaimana.
Ruang yang monumental tadi, lapang, kita bisa melihat Tugu Monas itu dengan langsung.
Ini mungkin kayak di Washington DC.
Sama-sama monumen nasional.
Ada monumen dari Ada kolam air panjang itu.
Panjang Terus lapangan rumput gitu. Nah.
Kira-kira kesan monumental itu yang ditampilkan dalam konsep desain yang sedang ditawarkan itu.
Nah, kalau konteks seperti itu justru nanti melanggar dari aturan yang tadi saya katakan.
Yaitu di dalam rencana detail tata ruang itu disebutkan.
Bahwa Monas ini ditetapkan sebagai hutan kota.
Peruntukannya itu ruang terbuka hijau dengan fungsi jelas untuk hutan kota.
Artinya yang dilakukan bukan revitalisasi, tetapi konservasi.
Menambah pohon lebih banyak.
Dari istilahnya pun sudah salah.
Sudah tidak konsisten dengan penetapan Monas sebagai hutan kota.
Nah, ini menurut saya juga nanti perlu dipertanyakan gitu.
Karena ini yang mengatakan adalah
jadi itu yang jadi pertanyaan

mas patrio kalau misalnya sebenarnya stensi teman teman psi sekarang yang berada di mana
mas patrio kalau misalnya stensi teman teman psi sekarang yang berada di mana

Meminta ini berhenti atau bagaimana sebenarnya?
meminta ini berhenti atau bagaimana sebenarnya
Sementara atau gimana sebenarnya?
Konsistensi teman-teman PSI.
stensi teman teman psi
Itu jadi ranah perwakilan dari PSI yang duduk di fraksi PSI.
Khususnya Komisi D ya.
Tapi kenapa kita melakukan ini?
Tadi kan juga saya sempat dengar gitu kan dari pihak kontraktor.
Ini belum selesai kok sudah dipermasalahkan gitu kan.
Ini laporan yang terlalu prematur ke KPK, kata si pihak kontraktor seperti itu.
Tapi kami berkeyakinan bahwa apa yang kami lakukan ini adalah untuk preventif.
Untuk pencegahan gitu kan.
Jadi sebelum ini berlanjut lebih jauh gitu kan.
Ya lebih baik kita kritisi lebih dulu gitu.
Dan lagi-lagi ini bukan untuk mencari-cari siapa yang salah.
Dan lain sebagainya.
Tapi ya untuk supaya ada perbaikan gitu kan.
Kalau memang ini sudah sesuai dengan aturan-aturan yang berlaku ya bagus.
Tapi kalau belum, ya harus ada perbaikan-perbaikan tentunya dari Pemprov.
Sebegitu yakin PSI benar-benar sampai kekeh harus langsung ke KPK persoalan revitalisasi Monas ini.
Data-data yang sudah dimiliki apa sih kejanggalan yang dimiliki kalau misalnya dari berkas saja atau dari kontrak saja?
Apa yang dimiliki?
Ya, kembali ke yang tadi saya sampaikan gitu.
Berangkat dari alamat kantor yang sudah tidak jelas saja gitu kan.
Yang mana ada peraturan LKPP nomor 9 tahun 2018.
Bahwa alamat kantor itu harus tetap dan jelas.
Nah, ini kan nggak jelas gitu kan.
Kita ke Ciracas Jakarta Timur, ternyata virtual office gitu kan.
Ya ada perdebatan nomor 60 atau nomor 160 gitu kan.
Kalau nomor 160 ternyata itu kantor Gapensi.
Yang di nomor 60 nggak ketemu.
Kami nggak nemu sih waktu itu, kami tanya beberapa orang yang ada di sekitar situ, tukang parkir dan lain sebagainya.
Sehingga kami jadi ya lagi-lagi bertanya-tanya gitu kan.
Proyek 64 M gitu kan, dari uang pajak kami, pajak orang tua kami juga gitu kan.
Ini kok dikelola sama perusahaan kontraktor yang belum jelas menurut kami kayak begitu.
Dan ya ini sangat kita sayangkan aja seperti itu.
Oke, oke. Menarik, menarik sebenarnya soal ini, Mas Yoga.
Karena bagaimanapun kan kalau misalnya dilihat dari tata kota tentu berkaitan juga dengan administrasi yang berlangsung di dalamnya.
Bisakah dikatakan proyek ini memang sudah cacat administrasi?

ya nanti teman teman bisa menelusuri dengan itu ya

Kalau penggunaan anggarannya itu adalah tahun anggaran 2019.
maka secara administrasi itu kan harusnya sudah selesai per tiga puluh satu desember dua ribu sembilan belas

Sehingga kejelasan setelah Januari sekarang masih ada pelaksanaan pembangunan.
Harus ada berita acara dulu. Kenapa pembangunan tadi masih berjalan di tahun 2020.
Nah, ini penting untuk mengetahui apakah pekerjaan tersebut dilakukan pengawasan dengan baik atau tidak.
Ini cara baru secara administrasi ya.
Kemudian yang kedua yang tidak kalah penting adalah di tahun 2020 tadi ini ya.
Apakah ada anggaran baru di luar 2019 ya?
Untuk kelanjutan pembangunan revitalisasi Monas.
Karena bagaimanapun kan kalau ini multi years kan, 2019 sampai 2021 ya. Nah, itu.
Nanti dicek itunya Mbak Putri, gitu kan.
Kalau itu tadi multi years pasti nanti ada tahapan tahapannya ya.
Nah, sekarang yang dipersoalkan oleh teman-teman PSI umpamanya.
Angka 64 ini tahun anggaran 2019 saja tanpa 2020 misalnya.
Yang berarti itu harus selesainya di 2019 misalnya.
Kalau lihat dari angkanya itu pasti bukan multi years.
Multi years biasanya lebih besar dari angka 64.
Nah, ini menurut saya yang perlu dicek kembali.
Nah, kemudian di 2020 ini mumpung masih awal tahun, segera sisir kembali.
Apakah ada anggaran, misal anggaran revitalisasi kawasan Monas lanjutan misalnya, atau tahap 2.
nah ini nanti bisa dicek angkanya dan berarti itu selesai di tahun dua ribu sembilan belas ya
Dan kemudian teman teman bisa mengkritisi apakah memang urgensi apa tidak.
Terus kemudian yang perlu dicek lagi adalah apakah di 2020 ini ada juga program-program revitalisasi yang mirip seperti ini.
Serupa seperti ini, tapi dilakukan di tempat lain mamanya.
Memangnya ada Mas Yoga? Atau Mas Yoga sudah ada informasinya jangan-jangan?
Ya, secara teknis begini biasanya.
Dinas Pertamanan itu melakukan dua hal biasanya.
Satu, pembangunan ruang terbuka hijau baru.
Dua adalah revitalisasi ruang terbuka hijau yang sudah ada.

Yaitu sudah melakukan revitalisasi Taman Mataram dan Taman Puring di Jakarta Selatan, Kebayoran.
Nah, ini kan contoh sebenarnya sudah ada program program revitalisasi.
Nah, yang perlu saya garis bawahi.
Kalau programnya revitalisasi itu berarti tidak ada penambahan luasan ruang terbuka hijau baru.
Karena taman yang sudah ada itu diperbaiki kualitasnya saja.
Jadi tidak ada penambahan sama sekali.
Nah, kalau kita konteksnya banjir hari hari ini.
Yang dibutuhkan sebenarnya adalah penambahan luasan daerah resapan air berupa ruang terbuka hijau.
Nah, kalau itu yang jadi persoalan, harusnya kan fokusnya kita menambah daerah resapan baru.
Ruang terbuka hijau baru, taman-taman kota baru gitu.
Jadi bukan memperbaiki yang sudah ada, apalagi yang sudah bagus dibongkar, kemudian dibikin baru lagi gitu.
Nah, ini menurut saya yang perlu diawasi karena di situ terjadi pemborosan.
Oke, oke, itu dia.
Ini perbedaannya di situ nanti.
Oke, nanti kita bahas lagi. Kita sekarang jeda dulu ya. Sekarang tetap di

Kami masih membahas soal revitalisasi Monas yang sejak awal mengundang polemik.
Tidak sejak awal sebenarnya.
Ini awalnya November, tapi kemudian ramai sekarang.
Kemudian baru dibahas dan ternyata masih belum.
Mendapatkan persetujuan dari Kementerian Sekretaris Negara.
Mas Yoga, kalau misalnya melihat begini deh.
Dari rencana tata kotanya. Ini kan bagaimanapun pasti sudah masuk kan?
Jadi apakah tapi ini memang menjadi prioritas sekarang yang soal revitalisasi Monas ini sebenarnya?
Ya, justru itu yang menurut saya yang perlu dikritisi ya.
Kalau kita melihat dari banjir besar di 2020 awal ini ya.
Harusnya kan fokus pemerintah adalah untuk menambah daerah resapan air yang baru.
Artinya penambahan ruang terbuka hijau baru gitu ya.
Dengan konteks seperti itu harusnya penggunaan anggaran itu digunakan untuk menambah.
Atau membangun ruang terbuka hijau yang baru, konteksnya seperti itu.
Nah, ini yang menurut saya sering kali terjadi penghamburan anggaran rakyat ya.
Revitalisasi digunakan untuk meningkatkan kualitas ya.
Taman-taman yang sebenarnya.
Cukup bagus lah untuk ukuran Jakarta tuh ya tidak jelek-jelek amat lah sebenarnya.
Apalagi kalau bicara Monas konteksnya ya.
Kalau dari anggaran Dinas Pertamanan, kemudian dari Pemda sendiri, itu prioritas nomor satu.
Kalau udah berada di lingkaran satu itu seperti Taman Monas, Lapangan Banteng, Taman Suropati.
Itu pasti anggarannya bisa dikatakan dalam tanda petik tidak terbatas.
Artinya kualitasnya nomor satu.
Nah, dengan demikian kan sebenarnya tidak ada alasan.
Kalau mau bongkar-bongkar si.
Taman Monas seperti itu.
Gitu. Nggak diapa-apain aja sudah cukup bagus.
Anggaran pasti tersedia.
Nggak mungkin nggak ada anggaran kalau untuk Monas. Nah,
Ini yang menurut saya pemborosannya di situ.
Kenapa nggak kita gunakan anggaran yang ada dan terbatas?
Kan selama ini penambahan ruang terbuka hijau kita yang sekarang posisinya masih 9,98%.
Untuk mencapai ke 20% aja susahnya minta ampun.
Dari semestinya berapa?
Semestinya 30%.
Lebih jauh lagi gitu.
Lebih jauh lagi.
Nah, ini catatan saya dalam dua.
dua puluh tahun terakhir mbak putri
Nambah 1% aja susahnya minta ampun.
Ini yang harusnya menjadi catatan dari Pemprov DKI.
Saya akan menyapa dulu.
Ini ada narasumber lain sudah bergabung melalui sambungan telepon.
gubernur dki jakarta tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh tujuh hingga dua ribu tujuh
Saya Putri Bang Yos.
Lagi bicara soal apa kalian itu?
Sedang bicara tentang revitalisasi Monas yang sekarang sedang ramai.
Bang Yos mengikuti?
Ngikutin berita tapi siaranmu nggak ngikutin.
Kalau gitu saya tanya-tanya Bang Yos.
Bang Yos mengikuti informasi terbaru soal revitalisasi Monas.
Ini sesuai disampaikan ini sesuai dengan Perpres tahun nomor 2000.
Tahun nomor 25 tahun 1995.
Nah, yang terjadi sekarang, Bang Yos,
Apakah memang sesuai?
Dengan isi perpres itu atau melenceng jauh?
Mengapa dulu waktu aku gubernur ngotot mau magar Monas?
Sampai aku di demo habis-habisan, tetap aja saya pagar.
Ya karena saya perlu ruang terbuka hijau.
Amat jauh dari target yang ditentukan saat saya jadi gubernur.
Sasaran saya utamanya adalah Monas.
Karena Monas itu kalau tidak salah 110 hektar.
Mana bisa cari tanah seluas itu.
Maka tak hijaukan di situ.
Karena semua titik bisa dilewatin ya.
Sopir-sopir pada parkir di situ nunggu jemputan di departemen itu kan, nyoplekin pohon-pohon dan udah gundul lah waktu itu kan.
Maka saya pagar dengan maksud supaya bisa saya hutankan sebagai paru-paru kota.
Itu latar belakangnya.
Lagian masalah klasik Jakarta ini.
Ada empat ya.
Kependudukan, banjir, macet, sama polusi.
Lah, polusi itu adalah masalah yang nggak kelihatan.
Tetapi orang nggak tahu kalau itu nomor 3 di dunia tingkatan Jakarta itu.
Polusi itu bisa merusak organ organ tubuh manusia, terutama anak anak kita.
Jadi aku sangat concern untuk memangkas itu.
Karena itulah macet dan lain sebagainya. Karena itu di dalam menyelesaikan lalu lintas dan polusi ini paralel gitu.
Di sisi lain saya menggelar namanya pola transportasi makro.
Ya, kita bangun MRT, LRT, monorail, lalu waterway yang terintegrasi dengan tetangga kita.
Supaya memangkas mobil itu dan.
Semua kendaraan yang meluncur itu teramah lingkungan.
Karena MRT, LRT pakai listrik, busway yang kita luncurkan juga pakai gas, cuman waktu itu PT gasnya belum siap.
Jadi masih pakai.
Nah, maksud saya paralel dengan itu adalah diserap dengan.
Dengan daun-daun itu polusinya gitu.
Ramah lingkungan semua kendaraan yang ada.
Lalu sisanya juga diserap sama pohon.
Nggak berfungsi apa-apa, saya rubah menjadi taman terbuka hijau gitu.
Dan khusus Monas.
Kita sudah komitmen dulu kalau di atas itu nggak ada bangunan gitu.
Kalau mau membuat parkir, membuat toko, membuat apa plaza itu di bawah tanah itu konsepnya.
Itu sekarang jadinya bangunan tuh Bang Yos konsepnya.
Ya, gue juga nggak ngerti ini apa ini.
Apalagi dagal-dagalan memindahkan pohon.
aku sudah berasal pohon
Pohonnya ditebang, Bang Yos, sudah confirm.
Tindakan pohon itu aku sudah pernah melakukan di Semanggi itu pohon besar-besar itu saya borongkan.
Itu nggak mudah teknisnya.
Harus disiapkan tempatnya, dikasih pupuk dulu.
Terus pohon yang besar itu disiksa dulu gitu.
Akarnya harus ada yang tinggal.
Baru pas nanti dipindahkan.
Itu rumit gitu.
Nggak mudah, barang ditebang terus mau dipindah dari mana.
Anda kecewa, Bang Yos?
Bukan ya, karena itu kan sulit aku di demo tiap hari gara-gara mau magar Monas, mau menghijaukan Monas itu kayak gitu.
Kendaraan-kendaraan yang parkir dari departemen, dari tentara, tak usirin, tak suruh keluar semua, itu nggak mudah.
Kalau nggak pakai tangan besi juga nggak bisa waktu itu.
Karena ini paru-paru kota, itu alam amat penting untuk membasmi polusi udara itu tadi gitu loh.
Bang Yos, tapi kalau menurut Anda memang perlu tidak sih?
Ini Monas direvitalisasi dengan kondisi yang terakhir kali ini?
Aku nggak ngerti revitalisasi itu apa maksudnya.
Yang penting itu harus dihijau, dilebatkan lagi.
Bahkan pohon yang saya tanam pun itu perwakilan provinsi-provinsi, para gubernur.
Karena saya ketua APSI waktu itu kan.
Ayo, aku mau tanam, mau menghijaukan Monas.
Ada yang aneh nggak di tempatmu spesifik?
Mereka kirim saya tanam di situ, ada perwakilan provinsi semua.
Sekarang yang ditebang yang mana gua nggak ngerti itu.
Di sini ada Nirwono Yoga, ahli tata kota.
Ada yang mau ditanyakan, Mas Yoga?
Enggak, sebenarnya Bang Yos nanti bisa cerita.
Zamannya Bang Yos itu programnya adalah Jakarta Ijo Royo.
Moto saya dulu itu.
Betul sekali, Bang George.
Jadi sebenarnya komitmennya sudah ada gitu.
kayak yang tadi saya katakan
Monas ini jadi hutan kota.
Jadi ini kan sudah di track yang lurus sebenarnya.
Sudah benar, tinggal gubernur-gubernur selanjutnya.
Itu kan menambah banyak pohon lagi.
Jadi ini menurut saya yang kebijakan hari ini itu justru.
Berlawanan dari konsep awal yang sudah ditetapkan tersebut.
Bang Yos, kalau kata kontraktornya.
Ini sekarang ditebang 200 pohon, tapi nanti katanya diganti 10 kali lipat, Bang Yos.
10 kali lipat itu mau ditanam di mana sekarang?
Nggak mungkin ya.
Itu sudah aturan saya lama waktu itu kalau ada satu pohon tebang ganti.
Jadi semua kawasan yang
Bisa ditanamin, tanamin aja.
Yang sudah ada, yang kurang lebat ditambah lagi.
Maka dulu Jalan Tamrin Sudirman pun saya hijaukan.
Cuman karena pembangunan RT ditebangin semua pun aku sudah sedih banget kan.
Nah, sekarang saya lihat diganti gitu.
Nah, kalau Monas, kalau itu.
Saya dengar untuk plaza sudah disemen, mana bisa ditanamin pohon.
Jadi Bang Yos.
Kalau menurut Anda saran nih.
Saran dari seorang gubernur.
Tahun 97 2007. Ini di stop atau bagaimana?
Saran saya itu begini ya.
Gubernur ke gubernur itu mbok.
Makanya saya dulu nggak keminter.
Saya jadi gubernur itu dari Ali Sadikin, Pak Yoga, semua tak kumpulin setiap bulan.
Saya tanya apa ada saran untuk saya, apa ada koreksi untuk saya gitu.
Itu menjadi penting ya.
Kalau aku jujur aja.
Tentara bisanya perang.
Saya harus banyak tanya sama orang supaya nggak salah gitu loh.
Gitu sampai saya paham betul masalahnya apa gitu baru aku lakukan itu.
Tapi kalau saya sudah putuskan.
Oh, jangan aku ditemo, ditodong pistol juga aku tetap aja saya lakukan kalau aku sudah yakin itu benar.
Termasuk menghijaukan Monas waktu itu ya, Bang Yose.
Monas itu kan saya sudah konsultasi ke mana, hijaukan aja, Bang.
Malah ditantang Mas Wiranto, kowe jadi gubernur hebat kalau bisa.
Oke, Bang Yos, Bang Yos, terima kasih banyak sudah bergabung malam hari ini ya.
Terima kasih, Bang Yos.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mas Yoga terakhir dari Anda sedikit. Nanti.
Terakhir, Mas. Pada akhirnya kalau memang concern kita terhadap lingkungan, banjir dan sebagainya, maka prioritaskan itu dengan jelas.
Tadi ya, kalau bicara revitalisasi Monas, maka jalan terbaik, bahkan Ketua DPR juga sudah menyarankan untuk menghijaukan kembali.
Jalan terbaik adalah hentikan program revitalisasi Monas, hijaukan kembali ya.
Kalau tadi yang ditebang hampir 200, warga DKI suruh menggalang dana nyumbang pohon lebih dari 200 menurut.
Pohonnya juga harus besar gitu, Mbak.
Artinya pohonnya yang ditebang besar, kita harus nanam juga besar gitu.
Karena kalau selama ini aturannya satu pohon 10 pohon itu digantinya nggak setara.
Jumlahnya aja 10 gitu ya.
Tapi kecil-kecil.
Tapi ukurannya lebih kecil, bahkan hanya seperlima dari ukuran yang ideal gitu.
Jadi menurut saya bukan masalah 10 kali.
Tapi pohonnya diganti minimal hampir setara dengan pohon yang ditebang.
Dan itu bukan pekerjaan mudah maksud saya.
Tapi ini memberi pelajaran bahwa kalau kita membangun jangan asal menebang pohon, itu satu.
Kedua, kita kan sedang mengalami banjir ya. Ini puncak musim hujan akan datang.
Mohon pemerintah DKI termasuk juga terutama gubernur dan jajarannya lebih fokus untuk mengatasi banjir.
Ini yang lebih penting.
Ke depan dengan menambah ruang terbuka hijau, daerah resapan air, dan seterusnya.
Jalur yang ditempuh mungkin oleh Mas Yoga dan teman-teman berbeda terkait revitalisasi Monas ini dengan teman-teman dari PSI yang kemudian menempuh jalur hukum ya.
Dan itu masih akan terus dilakukan, Mas Patriot ya?
Mengawal sampai di KPK gitu kan?
Betul, akan terus kami lakukan.
Jadi kenapa kita berangkat dari permasalahan alamat kantor?
Jadi kami bertanya-tanya gitu, proyek besar 64 M, kantor yang nggak jelas, ini karyawannya pada kerja di mana?
Staf ahlinya pada ngantor di mana.
Maksudnya dari hal sederhana aja gitu ya?
Alat beratnya pada disimpan di mana gitu kan.
Apa jangan-jangan berangkat dari kecurigaan kami.
Jangan-jangan kami menduga ya ini perusahaan kertas atau perusahaan bendera gitu kan yang dipakai.
Pun kemarin kita ke KPK gitu kan, ada sempat beredar di beberapa media massa yang bilang katanya laporan kita ditolak KPK, itu nggak benar gitu. Ditolak ya.
Pada nyatanya kemarin saat.
Kami ke sana, KPK minta untuk kami mencari beberapa berkas untuk memperkuat laporan kami.
Dan kami udah bersurat ke Kepala Dinas Citata dan ke BPBJ gitu kan, DKI.
Meminta data-data ya.
Untuk meminta berkas-berkas tersebut dan kita siap bergandengan tangan dan sinergis dengan KPK untuk.
Mas Patria, terima kasih.
Terima kasih banyak.
Ini Mas Yoga.
Terima kasih banyak.
Kita lihat ini perkembangannya bagaimana.
Dan setelah jeda, kami hadirkan informasi Kapolri Idham Azis memastikan keamanan menjelang perayaan Imlek 2020 dengan membentuk Satgas di beberapa kota.
CNN Indonesia segera kembali.